Heriadi adalah seorang pelaku UMKM di bidang bakery.
Ia membuka usahanya sejak 2000.
Pada 2022, ia mulai membuka toko offline dan juga online di sejumlah marketplace.
Sampai pada Juli 2023, Heriadi mencoba peruntungannya di TikTok Shop.
Dalam 3 bulan, Heriadi mengaku pendapatannya bertambah dua kali lipat.
Dari yang sebulan 10 hingga 15 juta rupiah menjadi 20 hingga 25 juta rupiah.
Tak hanya menjual roti miliknya, Heriadi juga menjadi seorang affiliate bahan-bahan makanan di TikTok.
Heriadi mengaku kecewa dengan kebijakan penutupan TikTok Shop oleh pemerintah.
Pasalnya bagi Heri, TikTok Shop sangat membantu usaha miliknya.
Secara pribadi sebagai UMKM yang sedang melakukan melek.
Digital, terus ini dilarang, saya sebenarnya sedikit agak kecewa ya.
Kenapa? Karena 3 bulan terakhir ini saya memanfaatkan betul-betul fasilitas dari TikTok Shop.
Itu menjadi pendapatan penghasilan kita tambahan.
Nah, kalau misalkan pemerintah melarang itu, harus ada solusi juga buat kita.
Bagaimana? Kita nggak apa-apa kalau online-nya itu ditutup.
Tapi offline-nya mau nggak bantu kita untuk datengin masyarakat?
Mau datang ke toko kita.
Senada dengan Heriadi, Tia Okvaria selaku pemilik UMKM yang bergerak di bidang retail.
Berharap pemerintah mempertimbangkan penutupan TikTok Shop.
Kalau pendapatan paling banyak saat ini memang dari TikTok.
Sebulan sekarang hampir menembus 1 miliar, Kak.
Kalau aku sendiri sih ya semoga nggak ditutup.
Karena memang TikTok sendiri membantu banget.
Untuk UMKM terutama ya kan.
Banyak banget UMKM yang terbantu yang tadinya nggak dikenal jadi dikenal.
Kemudahan berjualan di TikTok Shop dan juga fasilitas yang diberikan pihak TikTok.
Menjadi alasan para pengguna keberatan dengan keputusan pemerintah.
Meski begitu, Asosiasi E-Commerce Indonesia atau IDEA.
Yang juga memiliki anggota pengguna social commerce.
Mengatakan akan tetap patuh pada peraturan pemerintah.
Pemerintah resmi merevisi Aturan Menteri Perdagangan Nomor 50 Tahun 2020.
Menjadi Peraturan Menteri Perdagangan Nomor 31 Tahun 2022.
Jadi dia tidak boleh menjalankan kegiatan lain selain daripada medsos.
Kalau itu terjadi, maka kami akan melakukan tindakan tegas terhadap TikTok. Ya.
Jadi boleh dia melakukan e-commerce.
Tapi dia harus membuat izin yang berbeda dengan sekarang.
karena izinnya tidak terlalu banyak
Sekarang adalah untuk media sosial.
Dan ingat, dia juga nggak boleh mengadu domba bangsa ini ya.
Kini tidak boleh melakukan transaksi di dalam platform.
Media sosial hanya boleh menjadi tempat pemasaran.
Atau penawaran barang dan jasa. Gita Miningrum.